Dua orang tewas dan belasan penumpang luka-luka setelah sebuah bus pariwisata menabrak truk di depannya di Jalan Tol Cipali, Subang, Jawa Barat.
Bus mengangkut peserta ziarah ke beberapa makam Wali Songo.
Kecelakaan maut ini bermula ketika bus pariwisata yang membawa rombongan dari pesantren Al-Ittihad Cianjur melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Di kilometer 117,600 Cipali, Subang, tiba-tiba bus bernomor polisi D 7784 AP itu oleng ke kiri dan menabrak truk bernomor polisi BE 9957 TB yang berada di depannya.
Bus ini merupakan salah satu dari 5 bus yang disewa rombongan.
Sopir bus diketahui bernama Dede Sudianto, warga Kabupaten Ciamis.
Akibat kecelakaan itu, kondektur bus bernama Tony Permadi asal Bandung dan seorang penumpang bernama Winnie Syafina dari Cianjur.
Meninggal dunia dalam kecelakaan di Jalan Tol Cipali.
Kedua jenazah telah dibawa ke RSUD Ciereng, Subang.
5 penumpang mengalami luka berat dan 18 lainnya mengalami luka ringan.
Awalnya ya kami bis belakang dan kami bis yang nomor 3 ini melaju dengan kencang dan muncul dari belakang.
Dan terbentang ke kanan, sedangkan susunya.
Kronologisnya supir bis mengantuk.
Mengantuk, oleng, menghantam bis, menghantam truk, dan banting setir ke kanan dan terjadi kecelakaan.
Dan untuk korbannya 17 luka ringan, 5 luka berat, dan 2 meninggal dunia.
Setelah kecelakaan, para korban selamat dialihkan ke bus lain dan dipulangkan ke daerah asal mereka.
Kasus ini ditangani unit kecelakaan Satlantas Polres Subang.
Bangkai bus sudah ditarik ke pos PJR Subang.
Dian Firmansyah, Subang.